Pendukung kesebelasan Persib Bobotoh mengumpulkan uang koin untuk membayar denda 50 juta rupiah yang dijatuhkan PSSI.
PSSI mendenda Persib karena Bobotoh melakukan koreografi untuk pengungsi Rohingya.
Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia menjatuhkan sanksi denda 50 juta rupiah kepada Persib Bandung.
Denda tersebut jatuh karena pendukung Persib Bobotoh melakukan koreografi tentang pengungsi Rohingya pada laga Persib melawan Semen Padang 9 September lalu.
Karena denda ini, Bobotoh mengumpulkan uang koin di gerai Viking Persib Club di Stadion Sidolig, Bandung.
Sejumlah bobotoh dan pemain Persib masih memberikan sumbangan meski dana yang terkumpul sudah lebih 100 juta rupiah.
Menurut rencana, kelebihan dana akan disumbangkan ke pengungsi Rohingya di Rakhine, Myanmar.
Ya, alhamdulillah ya, ternyata respon dari Bobotoh bagus pisan.
Jadi yang pasti hari ini Kang Yana lagi menghadap ke PTPW.
Ya, koordinasi untuk pastiin uang ini pasti.
Pengumpulan uang koin akan digelar hingga 30 September atau satu hari menjelang batas waktu pembayaran sanksi denda PSSI.
PSSI menilai aksi koreografi yang dilakukan Bobotoh mengandung unsur politik yang dilarang dalam sepak bola.
Freddy Bangun, Bandung.